Warga Desa Bulurejo, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, dikejutkan oleh ledakan
Petasan pada Senin petang. Akibat ledakan ini, seorang remaja berinisial BE menderita luka.
Parah dan dilarikan ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gombong. Namun setelah menjalani perawatan, pada
Direncanakan dikebumikan di tempat pemakaman umum yang tidak jauh dari rumahnya. Sebelum terjadi
Ledakan, korban diketahui sedang meracik petasan di teras rumahnya. Kerasnya suara ledakan bahkan
Terdengar hingga radius 1 km. Ledakan petasan ini juga merusak 4 rumah warga yang berdekatan.
Dengan lokasi kejadian.
Sebelumnya, peristiwa serupa terjadi di Desa Kedung Malang, Kecamatan Kedung, Kabupaten Jepara, Jawa.
Bubuk petasan seberat 1 kg yang tersimpan di dalam ember meledak pada Minggu.
Malam 9 April. Akibat insiden ini, tiga anak terluka dan kini sedang menjalani perawatan.
Medis di rumah sakit. Sebelum menjadi korban ledakan, ketiga korban diketahui sedang mencari
Ember bekas di belakang SD Negeri 1 Kedung untuk dijadikan alat musik tabuh atau tongtek.
Polisi yang mendatangi lokasi kejadian telah menangkap dan menetapkan seorang warga.
Pemilik bubuk petasan sebagai tersangka.
Yang pertama sudah kita amankan TKP, kemudian kita koordinasi dengan Satbrimob Polda Jateng.
Tim Gegana sudah hadir kemudian melakukan olah TKP dan melakukan kegiatan sterilisasi. Nah, ini sudah.
Dilakukan dan juga kami sudah mengamankan dari pelaku yang membuat bahan peledak.
Selain itu, polisi menyita bubuk petasan.
Yang belum sempat dijual oleh tersangka. Tim Liputan CNN Indonesia.